Hongkong, kota di Asia yang merupakan salah satu pusat bisnis dunia.
Selain itu, wilayah administratif khusus Tiongkok ini juga dianggap sebagai surga bagi penggemar belanja dan penikmat kuliner.
Namun belum banyak yang mengenal Hongkong dengan daya tarik seninya.
Kemunculan Hong Kong sebagai pusat seni Asia bermula pada tahun 2008 saat digelar Art Hong Kong.
Yang merupakan pameran seni modern dan kontemporer berskala internasional pertama di Hong Kong.
Art Hong Kong menjadi cikal bakal digelarnya Art Basel pertama pada tahun 2013.
Yang disebut sebagai pameran dan pasar seni terbesar dan paling bergengsi di dunia.
Selain Art Basel, Art Central juga hadir sejak tahun
2015. Maybe more in Hong Kong.
jadi anda memiliki kolektor dari seluruh dunia yang berlari
Art hub. So you have collectors from all over the world flying to.
Hong Kong for that purpose, because they know that they can find amazing pieces on display, big.
Names, as well as extremely good contemporary artists.
Sejumlah seniman asal Indonesia turut memanfaatkan keberadaan ajang seni kelas dunia ini.
Bukan hanya untuk memamerkan, namun juga menjual karya seni mereka.
Semua kali dijual.
Jadi kayak di sini memang untuk ditransaksikan, dijual.
Iya, dijual.
Kemarin tahun terakhir 2017 sebelum pandemi ya kita hampir jual semua karya. Ya.
Lumayan sih penjualan untuk di Hongkong.
Nah, ini kebetulan Hongkong sudah dibuka lagi ya.
Kita coba lagi tahun ini untuk datang ke sini dan pameran lagi.
Berkembangnya seni membuat pemerintah Hong Kong gencar membangun beragam fasilitas pendukung.
Yaitu sebuah kawasan yang seluas 40 hektar.
Yang memang sengaja didedikasikan sebagai pusat seni dan budaya di kota Hong Kong ini.
Yang dimanfaatkan sebagai pusat kegiatan seni dan budaya.
Selain itu juga ada kafe, berbagai kafe dan restoran di sekitar sini.
Saat saya berkunjung ke sana pada akhir Maret 2022,
Di West Gallery tengah digelar pameran karya seniman Yayoi Kusama.
Yang berlangsung hingga 14 Mei 2022.
Yayoi Kusama adalah seorang seniman asal Jepang yang dianggap
Merepresentasikan ikon seni global dengan karya-karya modern dan kontemporernya.
Dan pameran kali ini.
Adalah bertajuk Yayoi Kusama 1945 to Now.
Menampilkan lebih dari 200 karya Yayoi Kusama yang dibagi dalam berbagai tema.
Karya Yayoi Kusama berupa lukisan, gambar, patung, dan instalasi.
Biokosmik, dan Radical Connectivity.
Karya Yayoi kerap memikat pengunjung dengan warna-warninya yang cerah.
Namun biasanya lukisan hanya bisa dilihat.
Lukisan karya Ryo Ikoshiro ini justru menawarkan sensasi yang berbeda.
Selain bisa dilihat, kita juga bisa menyentuhnya dan merasakannya.
Dan juga ada muncul suara-suara yang konon berasal dari beberapa bagian di Hong Kong.
Jadi ada pengalaman yang lebih lengkap ketika kita menyaksikan.
Menuju pintu keluar, ada bilik yang menarik perhatian saya.
Ternyata di sini kita bisa menulis dan meninggalkan pesan pribadi di dalam amplop.
Buat siapa saja yang baca ini, love from Indonesia.